Seiring kegemaran Presiden Joko Widodo mengendarai motor custom,
Bengkel motor custom kini semakin menjamur.
Tidak hanya di Jakarta, Surabaya juga menjadi salah satu kota.
Yang memiliki basis custom yang tak kalah hebatnya.
Dari kota-kota besar lainnya di tanah air.
The Minority Custom merupakan bengkel custom pelopor di Surabaya.
Jonathan Evan merintis bengkel motor customnya pada 2012 lalu.
Halaman rumah ia jadikan bengkel.
Semua aktivitas modifikasi dilakukan di sini.
Sepintas, memang tidak ada yang istimewa.
Namun jangan salah, berbagai jenis motor seharga ratusan juta rupiah.
Ia permak di sini.
Semua proses modifikasi dilakukan dengan handmade agar lebih sempurna.
Kini Jonathan mampu meraup omset 2 sampai 300 juta rupiah.
Bersama empat orang pekerjanya.
Yonatan mampu bertahan di tengah maraknya bengkel-bengkel custom baru.
Sekarang semakin banyak orang yang menyukai custom.
Semakin banyak bengkel-bengkel yang bermunculan.
Anak muda-anak muda yang kreatif.
Jadi ini sudah bukan lagi cuma sekedar hobi.
Ini bisa jadi peluang bisnis yang menarik menurut saya.
Peluang usaha custom di Surabaya ini menarik.
Ia mematok harga minimal 25 juta rupiah untuk satu motor.
Jonathan tidak khawatir persaingan karena pasar motor custom sangat luas.
Untuk pemasaran, Jonathan memanfaatkan media sosial dan pameran.
Setiap motor yang menang kontes, harganya bisa naik drastis.
Siapa yang menyangka, dan saya juga tidak menyangka bahwa motor yang saya kendarai ini merupakan motor jadul keluaran awal tahun 2000, dan menurut pemilik
Pemiliknya, motor ini tidak akan laku dijual ketika dijual dalam kondisi yang asli. Dengan sentuhan custom, motor ini bahkan sekarang ditaksir lebih.
Dari 30 juta. Dani, nama pemilik motor ini.
Awalnya Honda Suprafit, kemudian ia modifikasi bertema cafe racer.
Kebetulan saya juga kenal sama teman-teman custom.
Akhirnya diajak main custom.
Kebetulan ini juga buat kontes.
Udah juara 5 kali di acara kontes-kontes Surabaya dan sekitarnya.
Ya, ini motor kesayangan saya.
Para pelaku industri custom berharap pemerintah membantu melalui pengaturan regulasi yang memudahkan mereka.
Terutama soal komponen motor yang harus diimpor.